Ayahanda, tolong aku, Ayahanda.
Pelan-pelan, Ibunda.
Ibunda, bagaimana keadaanmu?
Jangan cemaskan keadaanku, Nimas.
Cepat bantu pemuda itu.
Baiklah, aku mohon ibunda tetap di sini.
Tenangkan diri Ibunda.
Aku akan membantunya.
Aku tak butuh bantuanmu.
Aku tidak membantumu.
Tetapi aku membantu ibundaku.
Ibunda Ambedkasi.
Iya, aku Rara Santang.
Kalian berdua akan merasakan akibatnya.
Mari kita hadapi dia.
Kalau kau bisa membunuh Kian Santang.
Kenapa tidak kau lakukan dari dulu?
Nyai Rompang.
Rencana ini adalah rencana yang sangat begitu khusus.
Dan aku bisa melakukan hanya dengan bantuanmu, Nyai.
Rompang yang terhormat.
Aku akan bisikan rencana yang sangat khusus ini.
Bagus sekali rencanamu itu.
Kapan kita lakukan?
Tahan amarahmu.
Kita melakukan rencana khusus ini.
Di satu waktu yang sangat begitu tepat.
Apa sebenarnya yang mereka rencanakan?
Pasti akan berhasil, Nyai.
Karo Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Iya, dan dirompang.
Putraku, Ibunda mohon.
yang di dalam
Ya.
Kendalikan amarah.
Jika tidak, jurusmu ini akan membahayakan dirimu.
Dinda Subanglarang, kau tidak apa-apa?
Kakanda Dinda mohon cepat selamatkan putra kita.
Kian Santang, Dinda mohon.
Aku harus bertindak cepat untuk menolong putraku.
Sebelum jurus itu merenggut nyawanya.
Aku tidak mungkin menyakiti putraku.
Aku hanya harus mencari kesempatan untuk menotoknya. Ayahanda, tolong aku, Ayahanda.
aku hanya harus mencari kesempatan untuk menolong putraku
ayah anda tolong aku ayah anda
Aku ingin

Kamu tidak bisa masuk ke Pajajaran, Ger.
Kau tidak akan pernah kembali ke Pajajaran.
Omongan pengemis itu hanyalah tipuan belaka.
Buktinya aku bisa masuk ke dalam Pajajaran.
Tanpa kesulitan sedikit pun.
Selamat datang Gusti Prabu Surawisesa.
Di kerajaan Pajajaran.
Kebetulan perutku sangat lapar.
Sudah berhari-hari aku tidak bertemu makanan yang benar.
aku tidak akan mencobanya
Aku
yang kamu jaga

apa yang kamu lakukan adalah sesuatu yang tidak benar
apakah kamu menganggurkan dirimu
Kenapa?
Perempuan ini ikut campur?
Padahal aku hampir mengalahkan murid durhaka itu.